Apa aku ceritain aja sama papa soal Elsa ya?
Mungkin papa gak akan tega.
Saya tidak bisa membalas kebaikan Bapak dan Ibu.
Semoga Allah membalas kebaikan Bapak dan Ibu.
Makasih ya, Bu.
Nanti di jalan ya.
Ya Allah, gimana kalau Elsa juga diarak warga kalau sampai dia tertangkap?
Dari pagi sikap mama aneh.
Apa sih yang kamu pikirin, Ma?
Iya. Saya sungguh minta maaf.
Yang paling dalam saja.
tapi masih serius pak
Karena suami saya, kecelakaan itu terjadi.
Kamu meninggalkan dunia ini dan tidak sempat bertemu bayi kamu, Andin.
Mas Al sama Mama tahu.
Kok gak ada yang cerita sama aku?
Mas, kamu coba tutupin masalah ini sama aku.
Tunggu penjelasan Mama, Din.
Allah cuma mimpi.
Ya Allah, astagfirullah.
Ya Allah.
Ini ada apaan sih ribut-ribut?

Kenapa tadi si Iqbal pakai ngeliat Elsa coba?
Kalau enggak udah gue bawa dia ke polisi.
Enggak, Keisha gak kenapa-napa. Dia udah tidur kok.
Terus ngapain ke sini?
Ya gue cuma pengen tanya aja tadi tuh siapa sih?
Kok dia bisa tahu gue?
Ya intinya tuh.
Dia buronan juga, Sa, sama kayak lo.
Dia pernah punya masalah sama Aldebaran.
Dan dulu gue pernah nangkap dia sama Aldebaran.
Masalah? Masalah apa sama Aldebaran?
Ya gue kurang tahu tepatnya masalah apa.
Cuma dia udah pernah ditangkap sama polisi.
Terus dia kabur sebelum persidangan.
Gue pernah ngeliat beritanya juga di TV.
Lo, Sa. Lo harus.
Lebih berhati-hati sama dia.
Ya semoga aja enggak ya, Sa.
Karena gue yakin dia juga bakal takut sih.
Kalau misalnya gue bongkar keberadaan dia sama polisi.
Lo tenang aja, Sa.
Makasih ya.
Gue sama Keisha beruntung banget ada lo di sini.
Pak, ada apa ini, Pak?
Anak saya butuh susu, Pak.
Jadi saya terpaksa mencurinya, Pak.
Aku kok cemas sekali sama kejadian ibu tadi.
Aku takut dialami Elsa nanti kalau dia ketangkep.
Ya Allah, kenapa begitu buruk nasib anak dan cucuku?

Ya.
seperti ada yang kamu pikirin
kayak lagi ada masalah gitu
ceritain ke aku deh
aku siap ngedengerin
aku baik baik aja pak nggak ada apa apa
Enggak.